Saudara, meningkatnya kasus DBD di Indonesia membuat Kementerian Pariwisata ikut was-was.
Dalam lawatannya ke Bali, Sandiaga mengajak seluruh masyarakat hingga wisatawan.
Untuk tetap menjaga kebersihan agar bisa terhindar dari DBD.
Kementerian Kesehatan Kemenkes mengimbau masyarakat agar tetap waspada.
Dengan peningkatan kasus demam berdarah denggi yang ada di Bali.
Yang menjadi sorotan media asing Daily Mail.
Hal tersebut turut membuat Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Angkat bicara menanggapi kasus tersebut.
Dirinya mengimbau seluruh masyarakat agar menjaga kebersihan.
Dan mengajak wisatawan untuk tetap berhati-hati.
Karena kasus DBD ini meningkat terus setiap harinya.
Dirinya menambahkan agar semua pihak bergerak cepat dalam rangka penanganan DBD.
Agar tidak mengganggu kegiatan pariwisata di Bali.
Tapi ada juga Fresh Spa yang ada produk untuk menghilangkan serangga ya.
Nah, ini bisa digunakan juga dan mohon berhati-hati.
Karena DBD ini kasusnya meningkat sekali, beberapa anggota keluarga saya juga di Jakarta dan di Bali terkena.
Jadi ini harus kita tangani secara totalitas supaya tidak semakin menyebar. Dan.
Mudah-mudahan tidak berdampak kepada pariwisata di Bali dan di Indonesia.